Dipercaya semakin tinggi seseorang bisa mengangkatnya, maka keberuntungan lebih besar akan menghampirinya di tahun tersebut.
Kini, rumah ini menjadi museum Hos Cokro Aminoto.
Ya tentunya jadinya berbeda ya kalau dari sistem pengamanan.
Jadi di G20 ini menteri-menteri keuangan pada saling lihat.
Maka warna bumbu adalah merah gelap.
Keesokan harinya Perang Topat digelar.
Disirkulasikan dengan mudah gitu ya.
Hotel didirikan berdasarkan permintaan Gubernur DKI Jakarta Ali Sadikin pada tahun 1971 dengan tujuan untuk menyambut persiapan konferensi pariwisata Asia Pasifik.
Supaya aroma dan rasanya lebih nikmat.
Lu kan ada foto yang gak pakai kacamata tuh yang di Taiwan kan yang pakai baju putih itu.
Ada 9 desain khusus yang sudah dipersiapkan para desainer dan perajin dari Pusat Batik Madura ini yang akan dipamerkan pada pagelaran KTT G20.
Dari perjalanan sejarah, dari kode-kode semiotiknya.
Tapi ketika dia tadi diledakan itu saya lihat tadi dangkanya lebih dari
Bahwa politik bisa dijalankan.
Paling menyedihkan kalau kita melihat itu aduh ada kantong plastik di mana-mana.
Kita lihat roda perekonomian sudah mulai berputar.
Pintu Manggarai, pintu Sunter.
Jadi kalau saya udah sampai Jakarta, saya goreng lagi.
Anak ini juga mungkin tetap butuh perubahan adaptasi yang secara bertahap.
Ini sebenarnya double standard ini sudah isu lama.
Bung Akmal, melihat laga yang ditunjukkan begitu.
Kalau enggak, dalam jangka waktu panjang tentunya ini bisa akan mengganggu pendengaran yang bekerja di sini.
Ya, serai merupakan tanaman yang efektif mengusir nyamuk.
Karena kan akan banyak share yang terbagi.
Kalau misalnya kayak bakmi, kopi-kopian kan banyak kan, atau mungkin penyetan.
Supaya tidak terjadi penyalahgunaan.
Sebab tepung yang dijual harus betul-betul dalam keadaan kering.
Tapi kemudian apakah Ibu Elis juga memang benar-benar pergi ke Lombok, menghabiskan waktu di Lombok? Bagaimana, Ibu?
Insight yang baru nih buat saya.
Sebagian besar hewan ini didatangkan dari daerah.
Terus ini nontonnya udah berapa kali.
Penyalahgunaan narkoba, hingga gangguan kesehatan.
Sebelum memasuki pusat perbelanjaan untuk memastikan informasi yang tertera valid.
Faktanya mengatakan memang ini terjadi gitu ya.
Properti dalam jangka panjang juga bisa memberikan hasil yang sangat-sangat luar biasa.
Proses awalnya itu bukan langsung aduk tepung, nyetak segala macam, bukan.
Ramai-ramai didukung begitu. Kita